Ketua Departemen Epidemiologi Universitas Indonesia Tri Yunis Miko Wahyono mengatakan,
Masyarakat seharusnya sudah belajar dari pengalaman 3 kali libur panjang pada 2020.
Mereka dibayangi sulitnya mendapatkan pelayanan kesehatan terkait COVID-19 dan ini menjadi hal yang menakutkan.
Namun yang menjadi masalah adalah mobilitas masyarakat sehingga perlu diterapkan pembatasan ketat di sejumlah lokasi wisata.
Misalnya menerapkan wajib registrasi online yang berlaku di tempat wisata, restoran, warung makan, hingga ke vihara untuk mengatur jam kedatangan dan kapasitas ruangan.
Saja harus ada himbauan dari seluruh tokoh pemerintah begitu. Ya, jadi kalau yang agamanya Cina ya boleh ke vihara juga kapasitasnya pakai registrasi kalau bisa begitu. Jadi semuanya aman menurut saya. Dengan registrasi itu semua bisa diatur jamnya, bisa diatur kapasitasnya, bisa diatur semuanya.
Jadi menurut saya tidak ada yang tidak mungkin. Jadi kita belajar dari 3 kali liburan, jangan sampai terjadi yang sama lagi, begitu.
Pengetatan pada masa libur Imlek tercakup dalam pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Mikro.
Yang berlaku sejak 9 sampai 22 Februari mendatang.
Selain itu, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito meminta pimpinan di kementerian, lembaga, TNI dan Polri, BUMN, BUMD, serta perusahaan swasta untuk melarang karyawannya bepergian selama libur panjang keagamaan.
Adapun masyarakat yang tetap bepergian pada hari libur Imlek wajib menyertakan hasil rapid test PCR atau
Antigen atau Genos dalam 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan jika menggunakan angkutan darat jarak jauh atau kereta api.
Sedangkan untuk moda transportasi udara dan laut, wajib tes PCR atau antigen atau genos juga masih berlaku minimal 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Serta larangan kedatangan internasional bagi warga negara asing, terkecuali yang memiliki visa dan izin tinggal serta izin khusus.
Sedangkan selama libur panjang dan libur keagamaan untuk Pulau Jawa dan daerah lainnya, ini salah satu contohnya adalah liburan Imlek pada minggu ini.
Untuk angkutan darat jarak jauh dan kereta api, ini menggunakan RT-PCR atau antigen atau GeNose 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Dihimbau untuk meminta pegawai, prajurit TNI, anggota Polri, dan pekerjanya.
Untuk menunda perjalanan selama libur panjang atau libur keagamaan.
Jika libur panjang ini dibiarkan tanpa upaya lain selain PPKM atau PSBB,
Kemungkinan kasus baru bisa bertambah menjadi rata-rata 15.000 kasus harian.
Dari yang saat ini di angka 10.000 kasus harian.
Adapun PPKM Mikro yang diberlakukan pemerintah.
Dinilai kurang efektif.
Misalnya pengetatan melalui tes PCR atau antigen pada moda transportasi.
Yang syarat minimal 2 atau 3 kali 24 jam.
Serta jam operasional mal yang menjadi jam 9 malam.